Jumlah pasien positif COVID-19 di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Rawamangun, Jakarta.
Berkembang dari 2 menjadi 5 pasien.
Kemudian 3 pasien positif COVID-19 bertambah merupakan pasien dalam pengawasan.
Yang sudah dirawat sejak 4 Maret 2020.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh Direktur Utama RSUP Persahabatan Rawamangun, Jakarta, Dr. Rita Rogayah.
Senin siang, Dr. Rita menjelaskan pihaknya telah merawat 27 pasien terkait virus corona sejak awal Maret 2020.
Pasien dalam pengawasan atau PDP, 5 pasien positif COVID-19, sisanya dinyatakan negatif dan telah diperbolehkan pulang.
Cek cek cek. Senin kemarin jumlah pasien positif COVID-19 berjumlah 2 pasien dan Selasa siang bertambah menjadi 3 pasien.
Dari hasil pemeriksaan 3 pasien tambahan tersebut merupakan kasus 14 berusia 50 tahun.
Kasus 18 berusia 55 tahun serta kasus 19 berusia 45 tahun.
Dan di antara ketiganya memiliki riwayat perjalanan ke Malaysia.